Inilah Aryo Zidni. Pria berusia 41 tahun ini sudah lama menggeluti dunia literasi dini.
Kak Ayo, begitu ia akrab disapa, adalah pendongeng tanah air yang telah memulai aktivitasnya di dunia cerita dan literasi sejak 19.
Ketertarikannya pada dunia mendongeng tidak bisa lepas dari pengalaman pertamanya berbagi cerita kepada anak-anak di sebuah rumah sakit di Jakarta.
Ketika masuk bilang sama suster jaganya, nah itu pertama kalinya terkejut banget sih.
Karena tiba-tiba waktu bilang, "Suster, aku mau dongeng," gitu, langsung dipegang tangannya. "Wah, mau dongeng ya," gitu.
Dikasih ekspresi yang seneng banget.
Terus, wah kenapa nih? Tuh.
Dan ketika dongeng, keterkejutan kedua adalah melihat anak-anak itu sangat menikmati ceritanya.
Mereka pakai masker, mereka bawa infus, keadaan fisiknya lemah.
Tapi mereka benar-benar bisa merasakan apa ya, ada rasa senang lah dari.
Kecintaan Aryo akan dongeng ditularkan kepada keluarganya.
Bahkan ia bersama istri dan
Anaknya pernah melakukan pementasan dongeng bersama-sama.
Bagi Aryo, dunia dongeng berkaitan erat dengan pendidikan literasi bagi anak-anak.
Karena itu, Aryo membangun komunitas yang merangkul pegiat cerita dan literasi dalam wadah bernama Ayo Dongeng Indonesia.
Komunitas ini memiliki agenda mendatangi sebuah tempat dan menggelar dongeng secara spontan di ruang publik.
Beberapa lokasi seperti taman, rumah sakit, dan lokasi bencana didatangi para sukarelawan untuk memberi hiburan khususnya bagi anak-anak di sana.
Secara klinis ataupun psikologis, dongeng mempengaruhi kemampuan berpikir anak.
Selain itu, dongeng memiliki manfaat sebagai terapi penyembuhan trauma bagi anak-anak.
Dongeng itu memiliki fungsi yang sebenarnya sangat strategis.
Dia bisa mengajarkan informasi itu yang disampaikan.
Terus tadi kembali lagi, lewat mana? Lewat mata.
Kalau bukunya disajikan dalam bentuk gambar-gambar yang menarik.
Kemudian lewat telinga.
Dongeng-dongeng itu tadi kan mengandung nilai-nilai.
Baik nilai-nilai budaya, nilai tradisional, bahkan sejarah, agama, hukum, dan lain sebagainya.
Jadi masuk di dalam sistem pembelajaran anak.
Perjalanan Aryo Zidni melestarikan dongeng tak sekedar demi menjaga ragam cerita rakyat untuk anak-anak.
Lebih dari itu, ia berharap setiap langkah yang dilakukan dapat menyadarkan masyarakat Indonesia.
Akan pentingnya pendidikan literasi sejak dini.
Tim Liputan CNN Indonesia.